Gedong Cai Cibadak merupakan bangunan tua peninggalan pemerintah kolonial Belanda.
Yang berfungsi menyalurkan air bersih.
Terletak di Kampung Cidadap Girang, Ledeng, Bandung.
Bangunan legendaris ini merupakan sumber air terbesar yang dimiliki Kota Bandung.
gedong cai dibangun pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kini, Gedong Cai Cibadak terkepung permukiman.
Sumber air di Gedong Cai dikelola oleh Perumda Tirtawening Kota Bandung sejak 19.
Sekitar 3.000 warga di kawasan Hegarmanah, Ciumbeleuit, dan Cihampelas bergantung pada sumber air ini.
Saat ini, jumlah air yang dihasilkan Gedong Cai terus menurun.
Yang perlu kita cermati itu justru bukan dari sisi infrastrukturnya.
Tetapi dari sisi kemampuan menghasilkan air dari Gedong Cai.
Gedong Cai ini kan merupakan di dalamnya itu ada mata air ya, mata air Cibadak ya.
Yang konon katanya nih, katanya dulu itu debitnya itu bisa sampai 50 liter per detik ya.
Namun saat ini ketika kita coba cek setiap bulan, ini paling tidak cuma sekitar tinggal 22 liter per detik.
Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI menilai terancamnya Gedong Cai bukan diakibatkan oleh faktor alami saja.
Tapi juga faktor lain seperti alih fungsi lahan.
Kawasan yang dulunya merupakan resapan air kini beralih.
Di kawasan komersial dan permukiman.
Hal ini beresiko membuat penyerapan air berkurang yang dikhawatirkan dapat menimbulkan banjir dan tanah longsor.
Bukan hanya itu saja, Walhi pun merekomendasikan agar Gedong Cai menjadi zona lindung.
Nah, upaya konservasi ini juga kan harus juga diimbangi dengan penataan kawasan gitu.
Atau pengetatan izin-izin pembangunan yang ada di situ.
Di kawasan sekitar situ yang menunjang kebutuhan air untuk si mata air yang di Gedong Cai itu.
Nah, ini yang memang kami lihat belum maksimal.
Dosen Teknik Geodesi dan Geomatika Institut Teknologi Bandung juga memaparkan bahwa keberadaan Gyeongchai tak akan bertahan lama.
Apabila penggunaan air di Gedong Cai dilakukan dengan tidak cermat.
Perlu pula mencari alternatif sumber mata air lain agar tidak terjadi kekeringan.
Di Gedong Cai Cibadak ini.
Sebisa mungkin bukan air tanah.
Jadi misalnya kalau di Cisanti gitu ya, yang dari apa hulunya Citarum kan itu ada sumber air yang masih bagus.
Kemudian juga di beberapa sungai ya di selatan inilah Cekungan Bandung.
Nah, itu yang sumber-sumbernya itu yang bukan air tanah, termasuk ya nanti mata air gitu, itu yang dipersiapkan.

Kemudian bawanya ke Bandung seperti apa? Harus pakai.
Pipanisasi ya.
Heri menambahkan pembenahan sanitasi di sungai juga penting dilakukan agar sumber air tidak hanya air tanah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.